Setiap meternya itu memang spotnya instagramable.
Jadi memang ya sekarang tuh kalau ngomongin masalah healing itu nggak hanya refresh-refresh saja.
Tapi juga ada komponen pentingnya, itu adalah foto-foto alias selfie.
Nah, termasuk di taman-taman kota di Surabaya dan juga difasilitasi oleh pemerintah kota Surabaya untuk sarana selfie.
Taman Mozaik, inilah sebutan untuk salah satu taman di kota Surabaya ini.
Berada di Jalan Wiyung Praja, taman aktif ini memang dikonsep Instagramable.
Bintang utamanya adalah rumah mozaik warna-warni.
Ini. Mengambil gambar dari berbagai sudut di dalam bangunan ini, pengunjung akan mendapatkan hasil yang bagus.
Terlebih ketika terkena paparan sinar matahari, pantulan cahaya warna-warni menjadi lebih atraktif.
Nah, ini salah satunya ada kayaknya satu keluarga lagi selfie nih.
Ini Welfie nih, Bu. Permisi.
Aduh, aduh, aduh, konsentrasi nih selfie-nya.
Ini lagi selfie sama sekeluarga.
Ini kebetulan cucu liburan.
Jadi selfie, tadi habis selfie di alun-alun bawah tanah, kebetulan hari Senin kan libur.
Nunggu jam 4 kelamaan, akhirnya belok ke sini karena rumahnya dekat di sini.
Terus gimana, Bu, menurut Ibu hasilnya ini?
Ya bagus kalau buat selfie-selfie ini.
Karena di Surabaya baru di sini yang ada di Liong India.
Di bagian luar rumah mozaik juga dipersiapkan wahana swafoto dengan bola-bola prismanya.
Aneka vegetasi tanaman hiasnya juga bisa dijadikan objek foto.
Karena banyak pilihan, taman seluas 5.100 meter persegi ini juga digunakan sebagai lokasi pengambilan gambar untuk konten media sosial.
Wisata swafoto berikutnya adalah basement alias ruang bawah tanah alun-alun kota Surabaya.
Uniknya, bila umumnya alun-alun itu sebatas kawasan terbuka di tengah kota,
Alun-alun kota Surabaya justru menghadirkan ruangan bawah tanahnya ini nih.
Tepatnya di bawah komplek Gedung Balai Pemuda.
Gedung ini sendiri adalah bangunan kolonial yang dahulu bernama The Simpangsé Sociëteit alias tempat kongko dan rekreasi di zaman penjajahan Belanda.
Dibuka kembali untuk umum tahun lalu, kawasan bawah tanah ini menjadi media ekspresi khususnya seni lukis.
Tak pelak, kawasan kaya keindahan visual ini pun menjadi ajang selfie.

Kenapa kok memilih sini buat tadi objek selfie-selfie?
Karena banyak gambar-gambar, lukisan-lukisan yang bagus untuk difoto.
Oh gitu ya, bagus lukisannya ya. Suka masuk ke sini?
Selain media lukisan, tekstur bangunan yang bertangga juga menjadi ajang swafoto.
Mulai keluarga hingga pasangan nih. Awas terciduk ya.
Kawasan alun-alun bawah kota Surabaya ini buka setiap hari kecuali hari Senin.
Mulai jam 9 pagi hingga 7 malam.
Mengunjungi Taman Mozaik ataupun alun-alun kota Surabaya, semuanya gratis alias bebas biaya.
Bagaimana? Mau swafoto di mana?
Wida Subianto, Aga Dipa, Surabaya, Jawa Timur.